Dalam video yang direkam warga,
Sebuah rumah dan warung milik Siem.
Warga Desa Tambak Romo, Kecamatan Padas, Ngawi,
Senin siang ludes terbakar.
Hembusan angin yang sangat kencang.
Dan bangunan rumah yang terbuat dari bahan kayu.
Akhirnya dalam waktu singkat ludes terbakar.
Warga dan petugas berusaha memadamkan api dengan alat seadanya.
Tugas pemadam kebakaran melakukan pemadaman sisa api dengan pembasahan.
Agar kebakaran tidak menyebar ke pemukiman warga lainnya.
Komandan Regu Damkar Ngawi, Lili Teguh Junianto.
Mengakui mendapat informasi setelah api sudah merembet di bagian atap bangunan.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian itu.
Menurutnya, kebakaran tersebut diduga akibat korsleting listrik.
Korban kebakaran menderita kerugian material hingga puluhan juta rupiah.